Ya, bisnis jasa titip beli atau jastip atau ada lagi istilahnya personal shopper menjadi bisnis yang kian menjamur di Indonesia.
Tanpa modal, keuntungan penyedia jastip ini sangat menggiurkan.
Biasanya kita kalau males, macet, dan kita sibuk gitu ya, kita suka menggunakan jastip ini.
Dan tidak heran jika penyedia jastip kini semakin lumrah dijumpai.
Liputan khusus kali ini juga sekaligus menutup tayangan CNN Indonesia Business. Saya Raf Harin.
Pastikan keputusan bisnis Anda bersama kami, CNN Indonesia Business.
Dan program CNN Indonesia Newsroom akan hadir sesaat lagi. Terima kasih. Sampai jumpa.
Seiring dengan berkembangnya media sosial, bisnis jasa titip beli atau yang lebih dikenal dengan jastip kini tengah marak di Indonesia.
Salah satu keunggulan jastip adalah tidak diperlukan modal besar.
Seperti Sarah Desanti yang sudah menggeluti bisnis jastip sejak 3 tahun lalu.
Menurutnya, sistem kerja jastip mudah.
Penyedia jastip hanya perlu mengunjungi pusat belanja tertentu, memotret produk yang akan dijual, kemudian mengunggahnya ke akun media sosial.
Barang akan dibeli setelah konsumen membayar harga barang yang diinginkan.
Lokal domestik itu sebenarnya sama aja dengan kita menitipkan uang ke jastipnya untuk dibelanjakan.
Kalau saya punya customer lebih banyak dari luar Pulau Jawa.
Di mana mereka nggak ada toko yang hanya ada di Jakarta atau hanya di Tangerang.
Jadi mereka bisa titip ke saya, lalu saya belanjakan.
Kalau sekali belanja itu bisa ya 10 atau 20 item.
Per bulan lah hitungannya ya, bisa ratusan barang. Gitu.
Keuntungan alhamdulillah kalau misalnya sedang ramai itu bisa dari 5 sampai 10 juta.
Hal serupa juga dirasakan Anggit.
Ia menyediakan jasa untuk membelikan sejumlah barang untuk wanita dan anak-anak.
Seperti sepatu dan jam tangan.
Ibu tiga anak ini mengaku bisa mengantongi keuntungan 3 hingga 15 juta per bulan.
Jadi pertama-tama kita open PO dulu.
Open pre-order dari barang-barang.
Kita pasang di, kalau aku masih difokus di WhatsApp.
Kita pasang di WhatsApp dengan customer-customer yang sudah loyal ya.
Nah, itu dari WhatsApp.
Nanti kita di Bangkoknya, di luar negerinya itu kita langsung live shopping.
Foto barang-barang diskon di sana.
Ataupun nggak diskon juga mereka ada yang request mau titip apa.
Nah, itu nanti kita pasang di WhatsApp.
Setelah itu baru diorder.
Roy Mandey, Ketua Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Aprindo, menyambut baik bisnis jastip ini.
Menurut Roy, bisnis jastip bisa berkembang dan mendongkrak perekonomian Indonesia.
Namun diperlukan aturan dari pemerintah.
Yang pertama adalah kami berharap.
Untuk bisnis travel shopper ini atau personal shopper ini memiliki aturan yang jelas, batas yang jelas.
Dan regulator silakan mengatur.
Yang kedua adalah mengapa tidak dimanfaatkan fenomena personal shopper ini?
Bukan masyarakat Indonesia yang traveling kemudian membelikan, dititipkan membelikan barang di luar.
Tetapi dibalik.
Bagaimana personal shopper ini bisa menjadi fenomena masyarakat Indonesia yang ada di luar.
Untuk ketika berbelanja, ketika mereka kembali ke Indonesia, mereka belikan barang-barang produk Indonesia untuk dipakai di luar.
Program, ada suatu roadmap dari kementerian terkait yang memikirkan hal ini dan mendayagunakan fenomenal ini menjadi sesuatu yang.

Semakin besarnya persaingan jastip saat ini menuntut para
semakin besarnya persaingan jastip saat ini menuntut para penyedia jualan
semakin besarnya persaingan jastip saat ini menuntut para penyedia jualan

Suara siapa?